Richard Eliezer atau Bharada E telah mendengarkan dakwaan jaksa penuntut umum dalam kasus pembunuhan berencana terhadap Brigadir Yosua.
Terdakwa Baradae tidak mengajukan eksepsi atau nota keberatan atas dakwaan jaksa yang dibacakan dalam sidang perdananya di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan pada Selasa pagi.
Berikut beberapa poin penting dakwaan jaksa penuntut umum terhadap Bharada E.
Pertama, jaksa mendakwa Baradae bersama-sama dengan Ferdy Sambo melakukan pembunuhan berencana terhadap Brigadir Yosua Huta Barat.
Baradae dengan sadar dan tanpa ragu menembak Yosua.
Kedua, Baradae menyatakan siap komandan saat ditanya Ferdy Sambo kesediaannya menembak Brigadir Yosua.
Ketiga, Baradae mengisi amunisi pistol Glock 17 miliknya yang tadi berisi hanya 7 butir peluru 9 mm.
Ditambah 8 butir peluru 9 mm.
Atas perintah Ferdy Sambo.
Keempat, Baradae sudah mengetahui pistol Glock 17 itu akan dipakai untuk menembak Brigadir Yosua.
Kelima, Barada E mengokang senjatanya setelah diperintah Verdi Sambo.
Keenam, Barada E bukannya mengurungkan niatnya, malah berdoa sebelum menembak Brigadir Yosua.
Terakhir, Barada E sempat mendapat uang 1 miliar rupiah dari Ferdy Sambo setelah melakukan penembakan.
Namun uang itu diambil lagi.
Dan dijanjikan bulan Agustus akan diberikan Sambo jika kondisi sudah aman.